Seputar kasus korupsi, Zumi Zola, Gubernur Jambi ditetapkan KPK sebagai tersangka kasus dugaan suap pengesahan rancangan APBD Provinsi Jambi tahun 2018.
Penetapan ini dilakukan setelah KPK melakukan penyidikan secara intensif dan telah menetapkan beberapa orang tersangka lainnya dalam kasus yang sama.
Logikanya, apakah para PLT ini sendiri punya kepentingan untuk memberikan sesuatu kepada DPR agar ada ketok palu itu terjadi?
Penetapan APBD 2018 itu satu dulu.
Cara berpikirnya seperti ini.
Pasti ada keikutsertaan dari kepala daerah.
Dalam hal ini adalah gubernur.
Kemudian yang kedua.
Apakah ya para kepala dinas tadi bersama-sama dengan gubernur memberikan sesuatu kepada DPR dari kantong sendiri?
Pastilah dana ini mereka terima.
Dikumpulkan dari para kontraktor, para pengusaha.
Dan itu sedang dibuktikan dan masih dalam pengembangan pada saat ini.